Cari duit buat abang sama anak abang, ya.
Aku kan nggak bisa kerja, Bang.
Pakai otak lu dong. Lu kan bisa jualan kayak ke warung kayak apalah.
Atau kalau perlu jadi pembantu.
Masih bingung juga. Lu bisa jual diri deh.
Juga nggak mau kan, Bang, begini terus.
Lagian, Ayu juga kepengen kan satu rumah sama Abang.
Iya. Besok kita ke penghulu. Abang lagi banyak uang.
Lagi jadi raja minyak.
Ya Allah.
Ada apa lagi dengan anak cacat itu?
Vira badannya panas. Tadi dia jatuh, Bang.
Itu urusan kamu, kamu urus dia.
Dan jangan pernah ganggu gue lagi, gue lagi pusing.
Gimana keadaan anak saya, Sus?
Panasnya nggak turun-turun, Bu. Dia harus
Berarti dia masih membutuhkan.
Kalau penyakit seperti ini, usahakan tidak terlambat minum obat, Bu.
Jagain anak begini aja nggak bisa.
Kalau terjadi apa-apa dengan Vira.
Kamu aku akan adukan ke polisi.
Karena kamu sudah melakukan tindakan penganiayaan.
Dan kamu harus tahu akibatnya.
Saya janji saya akan merawat Vira dengan baik.
Itu kan tanggung jawab kamu waktu menikahi bapaknya.
Sayang, kamu lekas sembuh ya.
Ibu sayang sekali sama kamu, Nak.
Oh, jadi ini perempuan yang ngerebut laki gue.
Eh, Ci, gue gak terima ya.
Pokoknya gue minta dicerai.
Siapa dia, Bang?
Eh, jangan banyak tanya lo.
Emang gak tahu diri ya.
Lo nggak tahu apa kalau Oji itu udah punya bini?
Benar, Mbak. Saya nggak tahu.
Eh, Oji, lo tuh emang buaya ya.
Pokoknya cain gue.
Gua nggak mau dimadu.
Aku nggak mau dicap sebagai perusak rumah tangga orang.
Bang jahat banget sih.
Biar nanti abah yang nyelesain semuanya ya.
Tega banget sih bohongin aku.
Nanti abang ceraiin. Bener.
Heh, emang siapa yang takut cerai sama lo?
Pokoknya yang penting tuh si Vira.
Lo urus sama bini baru lo.
Sama biaya si Ahmad.
Lo juga nanggung.
Mbak.

Nggak suka. Tiap bulan.

Dia juga pernah step, maka pertumbuhannya agak keganggu.
Mudah mudahan ya bang, aku bisa jadi ibu yang baik buat Vira.
Ya mudah-mudahan aja lu kuat.
Kalau gue udah nggak sabar, makanya gue ingin dia diurus oleh ibunya.
Biar nggak nyusahin kita gitu.
Bang, anak itu kan rezeki dari Allah.
Jangan sekali-kali diacuhkan.
Ya udah, lu aja yang ngurusin dia ya.
Udah capek.
Masa sih perempuan secantik dan soleha seperti kamu?
Mau aja dibohongi sama Oji yang sudah nikah dan punya anak cacat.
Sekarang kan kamu juga yang harus ngurusin mereka.
Ya mungkin ini udah emang rezeki saya, Bu.
Win, Oji itu suka mabok-mabokan dan suka main perempuan.
Apa kamu tahu itu?
Yang bener, Mpok.
Masya Allah, Win.
Orang satu kampung di sini sudah tahu semua.
Terima kasih ya, Mpok. Saya mau masuk dulu.
Gua tenang nih.
Gua sakit.
Ternyata kata tetangga itu benar tentang abang.
Lo gak perlu tahu urusan laki-laki.
Ternyata abang tukang.
Sekarang lu urusin gua aja.

Abang kayak gini, pemabuk dan suka.
Terus kalau udah tahu, kamu nyesel ya?
Tolong hentikan perbuatan itu, Bang.
Aku ini istrimu, Bang.
Yang ngomong kamu peliharaan tuh siapa?
Bang, aku mohon ubah kelakuan abang.
Kasihanilah aku, Bang.
Nggak ada yang bisa ngerubah kelakuannya Oji.
Oji mau buat apa?
Dibuat.
Tega banget sih sama aku.
Kalau jadi bini ya, lu tuh mesti ngabdi sama suami.
Biar lu bisa masuk surga katanya ya.
Sekarang giliran lo cari duit buat abang sama anak abang ya.
Aku kan nggak bisa kerja, Bang.
Pakai otak lu dong.
Lu kan bisa jualan kayak ke warung kayak apalah.
Atau kalau perlu jadi pembantu. Masih bingung juga, lu bisa jual diri deh.
Kalau lo memang nggak mau kerjain kayak gitu, masih banyak yang lain.
Atau mau jadi supir bajai? Atau mau baikan dikit, jadi supir taksi?
Biar nanti abah yang ngajarin lo.
Vira, sayang, kamu kenapa?
Ya Allah, lindungilah Vira.
Jangan pisahkan aku dengan Vira, ya Allah.
Aku sayang sekali dengan Vira.
Apa yang terjadi, Dok?
Kami sudah berusaha, tapi.
Apa yang terjadi dengan anak saya, dok?
Anak ibu tidak tertolong lagi.
siapa yang mengalih bantuan dia